Longsor di Banjarnegara dan baru saja kita saksikan tayangannya di Ciamis.
Merupakan perhatian kita bersama saat ini.
Di Pulau Jawa memang terdapat beberapa wilayah yang rawan longsor.
Daerah yang berwarna merah, kita saksikan bersama.
Yang kurang lebih berwarna merah merupakan wilayah yang punya potensi.
Untuk gerakan yang tinggi.
Berdasarkan data Badan Nasional Penanggulangan Bencana Jawa Barat dan Jawa Tengah,
Merupakan daerah dengan kejadian longsor paling banyak dan korban jiwa yang tinggi.
Salah satunya adalah Kabupaten Banjarnegara.
Kita saksikan bersama, 13 kecamatan di Banjarnegara merupakan daerah rawan longsor.
Kabupaten ini bahkan masuk kategori daerah rawan merah atau rawan longsor.
Lokasi tanah yang gembur dan curah hujan yang tinggi menjadi penyebabnya.
Ini adalah kawasan.
Banjarnegara dan titik-titik berwarna merah ini merupakan wilayah yang rawan longsor.
Kemudian kita lihat selanjutnya daerah rawan longsor lainnya adalah Cianjur, Jawa Barat.
Seperti kita ketahui bersama, beberapa waktu yang lalu terjadi insiden tumbangnya.
Atau robohnya sebuah villa yang menyebabkan sejumlah orang meninggal dan luka-luka.
Di sepanjang jalur Puncak yang masuk wilayah Cianjur ini.
Ada 11 titik rawan bencana longsor.
Ini karena topografi Cianjur yang berbukit dan banyak tanah labil.
Kemiringan lebih dari 45 derajat.
Hampir 70% desa di Cianjur dinyatakan berpotensi longsor.
Menurut hasil pemetaan di 21 kecamatan,
Pada 2013, sedikitnya ada 84 desa di Cianjur yang mempunyai potensi longsor sangat tinggi.
Dan Desi, ini sudah masuk musim penghujan.
Sudah dijelaskan tadi bahwa daerah di Jawa ada beberapa titik di daerah Pulau Jawa.
Dan ini harusnya menjadi perhatian kita bersama ya.
Iya, apalagi kalau kita lihat kebanyakan daerah ini yang sebenarnya rawan longsor.
Adalah daerah yang merupakan resapan air.
Tapi sekarang sudah dialihfungsikan misalnya menjadi kebun, kebun salak.
Ataupun juga daerah pemukiman.
Tapi memang seterusnya kita harus waspadai yang akan kemungkinan terjadinya longsor susulan.
Apalagi karena musim penghujan masih akan terus ya.
Terima kasih Vito tadi.
Atas laporannya.